Dan mari kita simak situasi terkini arus lalu lintas bersama Waze.
Ada beberapa titik yang akan kita pantau pada pagi hari ini.
Yang pertama, bagi Anda yang akan menuju ke Bogor.
Bisa kita lihat ada beberapa jalur yang dipilihkan Waze untuk Anda.
Ada jalur via Tol Jagorawi.
Ke lingkar luar Bogor.
Lalu ada jalur tol Jagorawi Raya alternatif Sentul Babakan Madang dan ke Jalan Raya Bogor.
Lalu ada juga menuju Jalan Raya Bogor Tol Jagorawi menuju melalui lingkar luar Bogor.
Namun jika kita lihat dari beberapa pilihan ini,
Waze route menuju Tol Jagorawi dan juga Tol Lingkar Luar Bogor.
Km yang ditempuh dengan jarak 26 km adalah waktu yang terpendek yang dapat Anda lalui.
Dan jika kita lihat pantauan lalu lintas.
Pada pagi hari ini memang belum padat, masih lancar.
Dapat dilihat dari Waze kali ini tidak ada penumpukan dari volume atau kenaikan volume kendaraan pada pagi hari ini.
Dan ini adalah waktu pukul 5.46 tadi.
Dan jika kita lihat real time-nya hari ini menuju Bogor.
Dapat kita lihat masih sama juga.
Masih lancar, 29,1 km dengan rute Tol Jagorawi.
Dan tol Lingkar Luar Bogor dapat ditempuh dalam waktu 26 menit.
Ini juga masih merupakan pilihan yang tepat bagi Anda menuju Bogor.
Jika kita bandingkan dengan waktu tadi dan juga sekarang belum ada perubahan.
Masih yang paling lancar dan paling cepat memang menuju Tol Jagorawi dan Tol Lingkar Luar Bogor.
Dan kita beralih ke rute selanjutnya.
Selanjutnya ialah arus lalu lintas dari Tangerang menuju Semanggi.
Yang rencananya mulai besok.
Akan ada penutupan.
Jalur cepat terkait proyek pekerjaan pembangunan Simpang Susun Semanggi.
Namun pada pagi ini kita lihat Hamin 1 penutupan.
Kita lihat bersama situasi lalu lintas menuju Semanggi.
Ada beberapa rute yang dipilihkan Waze untuk Anda.
Yaitu menuju dari Rasuna Said menuju MH Thamrin.
Dapat ditempuh 8,5 km dengan jarak 17 menit.
Lalu rute kedua.
Lalu rute kedua adalah
Tol Jagorawi Raya Sentul Babakan Madang.
Nah, ini dia, maaf ada terjadi sedikit kesalahan pada teknis Waze ini.
Namun kita lihat.
Ternyata memang yang paling pendek itu adalah 17 menit menuju Rasuna Said dan MH Thamrin Tangerang.
Demikian informasi lalu lintas bersama Waze.
Jangan lupa ikuti informasi terkini lalu lintas dengan bergabung bersama komunitas Waze CNN Indonesia.
Ya, itu dia, Yuda.
Ternyata memang hari ini masih lancar meskipun sudah akhir pekan.
Yang biasanya orang-orang pada mau menuju ke Bogor.
Ternyata masih lancar hari ini.
Di Semanggi juga memang masih lancar.
Karena besok ada penutupan ya.
Nah itu dia kalau ketika penutupan dan kebayang hari Senin.
Bagaimana mereka akan melalui junction itu ya.
Pertemuan semua titik dari arah barat, timur, utara, selatan.
Ada di Semanggi.